Kembali ke Jakarta, umat Hindu di seluruh Indonesia hari ini merayakan Nyepi di Jakarta.
Sejumlah prosesi adat juga digelar untuk menyambut hari raya ini.
Koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi memiliki laporannya untuk Anda.
Pada Senin pukul 6 sore, ratusan penganut Hindu di Jakarta turun ke jalan.
Mengikuti pawai ogoh-ogoh yang bertujuan menyerap dan membuang energi negatif.
Agar umat Hindu dapat memulai Tahun Baru Saka 1939 dengan hati yang bersih.
Tema yang diangkat oleh panitia tahun ini bersumber dari cerita rakyat Kerajaan Kediri.
Tiga ogoh-ogoh yang diarak dalam pawai adalah tokoh utama dalam fabel Cupak Gerantang.
Yang memiliki pesan tentang kesetiaan antar manusia.
Makna dari ogoh-ogoh yang kami buat disebut adalah.
Memaknai bahwa kesetiaan daripada seseorang.
Di mana si Cupak dan si Grantang di sini memiliki
kesetiaan antar manusia
Kesetiaan yang sangat luar biasa terhadap janjinya.
Sehingga apa pun janji daripada Supak dan Gerantang.
Dia berusaha untuk menepati.
Walaupun Cupak dan Gerantang memiliki sifat atau tabiat yang sangat jauh.
Artinya tabiatnya antara bumi dan langit.
Yang si gerantangnya memiliki tabiat yang sangat bagus.
Penampilannya sopan dan lain sebagainya.
Sementara si Grantang, si Cupak memiliki tabiat yang kurang bagus.
Ogoh-ogoh diarak dari Pura Agung Wira Satya Buana di Petojo Selatan.
Melewati Istana Negara dan Harmoni.
Sebelum berbelok kembali menuju Petojo Selatan.
Umat Hindu yang terlibat dalam prosesi ini.
Baik orang dewasa, remaja maupun anak-anak.
Tampak sangat antusias.
Rute pawai yang cukup panjang tidak menyurutkan semangat para peserta.
Sebab hanya sehari dalam setahun.
Warga Bali yang berada di Jakarta dapat menikmati suasana.
Yang biasanya hanya dapat dirasakan di Pulau Dewata.
Aku pengen tahun-tahun depan tuh lebih
Gede lagi, soalnya ini kan cuma tiga, biasanya.
Itu terus cuma tiga ini kecil, biasanya itu gede-gede biasanya.
Usai pawai pada pukul 7 malam,
Tiga ogoh-ogoh yang diarak dibawa kembali ke Pura Wira Satya Buana.
Umat Hindu yang berpartisipasi pun membubarkan diri.
Mereka bersiap melakukan kontemplasi dan berpuasa selama satu hari satu malam.
Sebelum tahun baru Saka 1939 tiba pada Rabu pagi.
Rama Aryadi, Jakarta.